Fenomena supermoon atau jarak terdekat bulan terhadap bumi.
Akan muncul pada tanggal 21 Januari.
Namun Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Telah mengeluarkan peringatan gelombang tinggi air laut.
Mulai tanggal 19 hingga 22 Januari 2019.
Masyarakat yang tinggal di pesisir utara Jakarta.
Jawa Tengah, Jawa Timur.
Pesisir Cilacap, Tanjung Benoa, Bali.
Kalimantan Barat, dan Makassar.
Diimbau waspada terhadap pasang air laut.
Akibat fenomena supermoon.
Di Jakarta Utara, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Memperkirakan gelombang pasang terjadi selama 6 jam.
Pada malam sampai dini hari.
Karena kalau bulan purnama memang karena adanya.
Gaya tarik ya, gravitasi antara bulan dan bumi.
Dan ini kan perige, dia terdekat.
Jadi ada potensi naiknya muka air laut.
Itu kan berkaitan dengan tinggi gelombang ya.
Untuk tinggi gelombang untuk di perairan utara Jakarta.
Masih cukup kondusif untuk dilakukan wisata.
Namun untuk di wilayah-wilayah seperti di Muara Angke, Cilincing.
Itu kan memang kita mendapatkan laporan.
Di sana memang wilayah yang mendapatkan dampak rob.
Jadi kita fokusnya ke sana gitu.
Masyarakat di sekitar Pelabuhan Kali Adem, Jakarta Utara.
Telah mengetahui informasi ini.
Namun mereka mengaku berdasar pengalaman beberapa hari terakhir.
Belum ada peningkatan signifikan pada gelombang pasang air laut.
Cuman hanya istilahnya.
Orang bilang ada gelombang besar tanggal 21 atau tanggal 22.
Kita ya namanya nelayan biasa-biasa aja.
Nggak ada pengaruh.
BMKG telah mengeluarkan peringatan gelombang tinggi air laut.
Untuk tanggal 19 hingga 22 Januari 2019.